Pemerintah berencana mengurangi anggaran subsidi BBM yang akan dimasukkan.
Ke dalam draft anggaran pendapatan dan belanja negara perubahan 2016.
Cnnindonesia.com melaporkan dana sebesar 16 triliun rupiah.
Yang dipakai untuk menyubsidi solar dan minyak tanah tahun ini akan dialih gunakan.
Untuk meningkatkan rasio elektrifikasi di sejumlah daerah.
Kepala Pusat Komunikasi Publik Kementerian ESDM, Sujatmiko mengungkapkan.
Rencana pengalihan subsidi BBM ke sektor listrik menyusul fenomena penurunan harga minyak.
Yang saat ini berada di kisaran 40 dolar Amerika per barrel.
Sebagai catatan, dalam APBN 2016, pemerintah mengalokasikan subsidi sebesar Rp1.000.
Untuk setiap liter solar dan minyak tanah yang dijual ke masyarakat.